Duel panas antara Persija Jakarta kontra Persib Bandung siap tersaji malam nanti.
Tim Macan Kemayoran kali ini akan tampil sebagai tuan rumah bagi tim Maung Bandung.
Sejarah panjang dan rivalitas antar kedua tim di dalam maupun luar lapangan.
Menjadikan laga ini sebagai salah satu laga penuh gengsi dalam sepak bola Indonesia.
Setelah berselang 5 tahun, Persija Jakarta akhirnya kembali menjamu rivalnya Persib Bandung.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Fakta menarik dari pertandingan antara Persija versus Persib di Stadion GBK nanti adalah.
Tiga pemain di skuad Persija saat ini merupakan mantan pemain Persib Bandung.
Di lini belakang Persija, Maman Abdurrahman dan Tony Sucipto pernah menjadi bagian dari skuad Persib Bandung.
Di bawah mistar gawang, nama Shahar Ginanjar juga ada dalam skuad Maung Bandung.
Saat merebut gelar Indonesia Super League tahun 2014 dan Piala Presiden 2015.
Saya keluar dari Persib juga dari tahun 2004.
Jadi di mana saya bermain lawan siapa pun, saya rasa nggak ada sangkut pautnya.
Oh, besok saya mantan Persib, saya nggak pernah menyangkut pautkan itu.
Saya tetap bekerja profesional di mana saya bekerja, saya akan mati-matian membela tim yang saya bela.
Sekarang mungkin Tony kan udah jadi pemain Persija.
Jadinya fokus Tony untuk ke Persija jadi profesional.
Sekarang kita beda baju, beda warna, ya pasti kita profesional gitu.
Dan lagi kita nggak ngelihat untuk meskipun itu teman sekamar, tapi rivalitas 90 menit di lapangan.
Menatap pertandingan yang sudah di depan mata, pelatih dari kedua tim akan berusaha meramu taktik dan strategi yang tepat untuk meraih kemenangan.
Bagi Persija Jakarta, jadwal yang mereka hadapi memang cukup padat.
Pertandingan melawan Persib Bandung ini hanya berselang 4 hari usai Persija menjalani partai tandang semifinal Piala Indonesia.
Melawan Borneo FC Sabtu minggu lalu.
Bagi Persib Bandung, laga ini merupakan laga berat dan penuh tekanan.
Selain harus tampil di hadapan ribuan pendukung Persija Jakarta di Stadion GBK,
Tim Maung Bandung juga baru saja mengalami kekalahan 0-4 saat bertemu Persebaya Surabaya di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, minggu lalu.
Sabemos que es un partido especial, sabemos que es un partido difícil.
Sabemos que venimos de muchos partidos seguidos, pero tanto
Los jugadores como el cuerpo técnico, como la.
Afición, estamos muy esperanzados de hacer un muy buen
Partido, seguro. We had a not so good performance in the last match.
Away, and this is another away match, so the players are really.
Keen to show that it was an accident that we lost so badly last match, and we want to make sure.
That tomorrow we are really geared up and play at our best to get the best possible result. And

Untuk pertandingan Rabu nanti, pihak Liga dan kepolisian melarang pendukung tim tamu untuk datang ke Jakarta demi alasan keamanan.
Di pertemuan terakhir Persija versus Persib yang digelar di Stadion GBLA September tahun lalu,
Haringga Sirla, seorang pendukung Persija, tewas dikeroyok oknum pendukung Persib Bandung di areal stadion.
Erlangga Wisnuaji, Soni Sulistiono, Jakarta.